Gue pamit dulu. Salam buat tante ya. Bantuan si Kandi ih. Oh, oh, oke lah tuh. Eh, Alek. Ada sih. Gegel kupingnya ku Abah sih. Hah? Wah, hah? Mau digegel kupingnya sama saya? Hah? Ayo atuh. Hei, Stan, gua. Haikal, kamu diam di sini. Kamu ini pelajar.
Tidak boleh berantem. Tugas kamu belajar. Jangan kayak mereka. Sampah masyarakat.
Eh, wawanianan euy.
Tah, jeung jalu. Sok.
Kacamata ini lebih mahal dari harga diri kalian soalnya.
tidak apa apa kamu teh
alhamdulillah kita enggak apa apa pak

Apa-apa, Bah. Kita mau bilang makasih banget buat Abah sama Om Dudung.
Sama-sama, yang penting tidak apa-apa ya.
Si Raya kok hari ini gak masuk sekolah sih?
Eh, si Raya kan pergi balap di Bandung.
Tapi kok abang gak nemenin si Raya?
Biasanya Abah nemenin kalau Raya balapan.
Si Neng tuh ya tidak mau abah ikut.
Makanya Abah suruh mewakilkan si Wadadang sama Bro Didi.
Si Abah teh suka terngiang-ngiang teh manis.
Aduh, mendadak haus ini teh.
Manis ya.
Saya pergi dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
hati hati ya pak rangkal
Masuk dulu yuk.
Oh, tunggu, Bel.
Nggak lama juga kok, jadi nggak usah masuk, nggak apa-apa ya.

Ya udah gak apa-apa.
Emangnya mau ngomong apa, Mon?
Jangan pernah berpikir buat.
Waktu itu bukannya lo bilang.
Emang complicated. Raya itu emang calon adik tiri gue.
Dan dia juga.
Lo jangan pernah hubungin gue lagi ya.
Karena dengan kehadiran lo sekarang.
Itu justru bikin Raya makin cemburu sama gue.
Dan ya gue gak mau nyakitin perasaan dia.
Sekali lagi maafin gue ya, Bel.
Salam buat tante ya.
Mana Mondi? Aya naon Mondi kecelakaan?
Mondi bilang aku harus jauhin dia.
Karena dia udah punya orang yang dicintai hidup dan mati.
Oh my Gusti Nu Agung.
Dia bilang begitu?
Ih, pikasebeleun.
Jelek, ayeuna mah jelek.
Nggak boleh nangis gara-gara cowok.
Pamali ngerakeun.
Eta mah nya seharusnya laki-laki yang cerik gara-gara kita.
Udah jangan nangis.
Baru mau ditawarin cowok dari Made in Japan.
Kumaha ieu teh?
Tadi baru aja promosiin si Monday.
Nggak taunya dia malah bikin si Bella crying.
Aduh, dicampakan si Bella.
Aduh, bener-bener si Mande bikin malu.
Terus mana si Mondai?
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Pulang.
kau mau ngapain
Iya.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Kita.
Itu dia.
Ulu, ulu.

terus mana si mandai

Ih, pikasebeleun mending hina pisan budak urang.
Ente, bukan si Bella yang ditolak.
Bella anu nolak.
Tapi ya berhubung anak urang teh hatinya sensitif ya.
Di saat dia menyakiti orang pun dia juga tersakiti gitu.
Makanya dia cerik, dia masuk ke dalam cerik, sakit hati.
Gitu ya.
Geus ah, udah mendingan cuy cuy go home.
Kok disuruh pulang?
Bukannya kita diundang ke sini untuk melihat si Monday?
Ih, aneh ya.
Udah, biar aja.
Si Keket itu emang begitu orangnya, aneh.
Yaudah yuk pulang aja yuk.
Yaudah kita pulang aja yuk.
Makasih ya, Kal.
Aku takut banget Alex sama yang lain masih pada dendam banget sama kita.
Iya, kamu tenang aja ya.
Yaudah aku jalan ya. Dadah.
aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur
Sampai jumpa.